Saudara, bentrok antar anggota ormas terjadi di Subang, Jawa Barat hingga berujung perusakan.
Kantor. 19 orang ditetapkan jadi tersangka. Dari rekaman video yang viral di media sosial, tampak
Puluhan orang berseragam ormas menyerang dan merusak kantor sekretariat mereka di Blok Jagal.
Kelurahan Karanganyar, Kecamatan Subang, Kabupaten Subang, Jawa Barat. Bentrokan diduga akibat
Ketidakpuasan terhadap kepengurusan baru. Tiga orang terluka. Sementara itu, tiga sepeda motor.
Dan sebagian bangunan rusak. Oleh Karnedi melakukan pengerusakan terhadap gudang atau bangunan yang
Menjadi sekretariat salah satu LSM.
Kemudian saat itu pula terjadi kekerasan fisik terhadap tiga korban yang saat itu berada.
Di sekitar TKP. Saat ini sudah kita amankan, bisa dilihat di depan rekan-rekan media, yaitu 19 orang.
Yang telah kami tetapkan menjadi tersangka. Dan saat ini masih dalam proses pemeriksaan.